Yang kita hadapi hari ini berbeda dengan yang kita hadapi 25 tahun yang lalu.
Sampaikan kepada semua rasa terima kasih, apresiasi karena telah memilih untuk tetap berjuang.
Dalam usaha kita menghadirkan demokrasi.
Demokrasi yang benar, bukan demokrasi yang dimanipulasi.
Dan ini adalah sebuah fase perjuangan baru.
Bila kemarin adalah kontestasi, adalah kompetisi, maka sekarang masuk fase perjuangan.
Karena pada fase ini kita dihadapkan dengan tantangan yang tidak kecil.
Kita menyadari rakyat Indonesia menginginkan adanya rasa keadilan.
Dan itu harus tercermin di dalam praktek demokrasi yang adil, praktek demokrasi yang jujur.
Semua yang ada di sini menyaksikan dalam beberapa waktu kemarin.
Betapa praktek demokrasi yang tidak fair itu terjadi secara masif.
Nah, ini harus dikoreksi dan ini membutuhkan perjuangan bersama.
Semua yang di sini rasa terima kasih memilih untuk menjadi bagian yang menyelamatkan demokrasi.
Memilih untuk menjadi bagian yang berjuang untuk demokrasi yang lebih baik.
Memilih untuk memastikan bahwa Indonesia ke depan bukan Indonesia yang praktek politiknya.
Praktek politik yang mengedepankan kepentingan sekelompok kecil yang raksasa.
Tapi yang mengedepankan prinsip-prinsip dasar keadilan.
Saya terima kasih sekali sudah memilih bergerak.
Dan kami just menyadari ini bukan perjuangan yang kecil.
Tapi perjuangan besar itu bukan berarti berat.
Berat apa ringan soal perasaan.
Ini adalah perjuangan besar yang mudah-mudahan akan terasa ringan.
Saya juga ingin sampaikan kepada semua.
Beberapa pengalaman yang mungkin bisa menjadi perhatian.
Kalau kita ingin melakukan terobosan dalam menghadapi tantangan sekarang.
Rasanya harus mencari cara baru yang berbeda dengan yang pernah dikerjakan dulu-dulu.
Problem yang kita hadapi hari ini berbeda dengan yang kita hadapi 25 tahun yang lalu.
Problem yang berbeda yang dihadapi di era pra Orde Baru.
Karena itu saya melihat tidak bisa dilawan dengan cara yang sama.
Harus ada terobosan, harus ada cara baru.
Yang ini memerlukan diskusi, memerlukan tukar.
Pikiran, memerlukan.
Inspirasi tidak datang dari meditasi.
Inspirasi datang dari interaksi.
Dan berinteraksinya orang-orang yang memilih untuk melakukan perubahan.
Tidak membiarkan praktek seperti ini melenggang tak ditantang.
Interaksi ini akan memunculkan terobosan.
Karena itu kalau saya boleh menitipkan harapan.
Thinking the unthinkable.
Memikirkan yang tak terfikirkan.
Mencari cara baru, mencari jalan baru.
Untuk mengubah kondisi sekarang.
Untuk melakukan sebuah perlawanan atas permainan-permainan yang kita saksikan masif kemarin.
Nah, ini tidak bisa dengan cara-cara lama.
Tapi apa caranya ini harus dipikirkan sama-sama.
Mudah-mudahan di dalam festival ini.
Tukar pikiran, tukar gagasan, tukar pengalaman.
Yang menghasilkan cara baru.
Karena kita semua punya concern yang sama.
Tapi juga di sisi lain kita tahu.
Bahwa menghadapi kondisi seperti ini tidak bisa konvensional.
Jadi teman-teman semua, mudah-mudahan acara ini berjalan dengan baik.
Pesan selamatkan demokrasi harus digaungkan.
Pesan untuk gembira melawan harus dibangunkan.
Makin banyak yang menyadari.
Makin banyak menjadi bagian dari gerakan.
Dan nantinya akan mencapai keberhasilan.
Semua yang hadir, semua yang bekerja di sini.
Akan dicatat dalam sejarah Republik ini.
Bukan menjadi bagian yang diam dan mendiamkan.
Atas praktek-praktek yang ketidakwajaran selama ini.
Kita semua yang hadir di sini boleh berbangga.
Kita bukan bagian yang diam dan tidak akan pernah mendiamkan.
Ini catatan yang harus diingat oleh semuanya.
Selamat, salam hangat, salam hormat, salam perjuangan.